Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyalakan sampah yang menyumbat mesin pompa sehingga menyebabkan banjir di Kampung Pulo.
Ahok mengklaim jika mesin pompa tak tersumbat, maka Kampung Pulo tak akan tergenang.
Ahok menyatakan pompa air di Kampung Pulo adalah pompa permanen yang siap membuang air ke sungai saat volume air meningkat.
Sampah yang masuk dalam mesin pompa dituding Ahok sebagai penyebab terjadinya banjir di Kampung Pulo.
Ahok bahkan sangat percaya diri jika mesin pompa di Kampung Pulo bekerja secara maksimal.
Maka genangan air setinggi 1 cm saja tak akan terjadi di Kampung Pulo.
Selain Kampung Pulo, Ahok mengaku juga tengah menyelidiki mengapa terjadi genangan di Jalan TB Simatupang, Jakarta Selatan.
Ahok menjelaskan, selama ini di Jalan TB Simatupang jarang terjadi genangan.
Ahok menduga terjadi sumbatan sehingga berakibat banjir.
Kamis sore rencananya Ahok akan menemui tim Orange untuk memberikan arahan dalam mengantisipasi banjir.
Mereka mau kasih tahu mereka kalau hujan itu semua pintu air, saringan itu semua harus dibuka. Karena kalau kamu ada saringan, ada sampah, itu kan jadi nutupin aliran air, jadi banjir. Termasuk kasus Kampung Pulo, itu kan cuma gara-gara sampah masuk ke pompa. Padahal pompa udah permanen, nggak ada cerita Kampung Pulo itu tergenang.
Dia bilang cuma semata kaki Pak, apa sedengkul Pak.
Senti juga nggak boleh tergenang, saya bilang.
Sampahnya mengalir dong, Pak. Hah? Masih ada pungli. Makanya mesti.